Hakim Tunggal Mangapul Girsang mengabulkan gugatan pra-peradilan anak kandung LaNyalla Mattalitti terhadap Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Keputusan hakim ini menambah panjang daftar kekalahan Kejati dalam gugatan pra-peradilan atas kasus Ketua Umum PSSI itu.
Mangapul Girsang membacakan keputusannya dalam sidang yang digelar pada Senin siang.
Kekalahan Kejati Jawa Timur ini adalah yang ketiga kalinya.
Sebelumnya pada Februari dan Maret, Hakim Pengadilan Negeri Surabaya mengabulkan gugatan pra-peradilan.
Penerbitan surat perintah penyidikan atau sprindik dan penetapan Lanyala sebagai tersangka.
Mangapul menyatakan banyak pertimbangan yang dipakai dalam putusannya ini.
Termasuk menerima status pemohon, yaitu Ali Afandi, anak Lanyala, sebagai orang yang bisa mengajukan gugatan.
Ia juga menilai sprindik dan penetapan LaNyalla sebagai tersangka cacat hukum.